Ya ampun, ular.
Dari mana itu?
Ibu jangan lancang ya.
Ibu sengaja membunuh.
Aku kan?
Ini ular kesayangan aku.
Ibu nggak usah sok tahu.
Ini ular kesayangan aku.
Cuma aku yang harus nyentuh, bukan ibu.
Tuh, tadi saya dorong ibu.
Ibu tuh udah kurang ajar.
Berani-berani dia nyentuh ular aku.
Kamu jangan kurang ajar.
Salah ibu sendiri.
Siapa yang nyuruh nyentuh ular kesayangan aku?
Pakai membunuh segala lagi.
alas kamu sekali lagi kurang ajar sama ibu aku
Aku harus peringatkan Nyi Ara.
Dia nggak boleh keterlaluan sama Ranti.
Nanti Ranti malah curiga.
Aku tuh jadi bingung, Zen.
Kenapa Lia jadi kasar begitu sama aku ya?
Biasalah anak muda.
Paling-paling dia lagi emosi sama masalah
Aku tahu. Mungkin dia nggak mau kalau ular kesayangannya nanti diapa-apain sama orang.
Sejak kapan Lia punya ular kesayangan?
Mer, penghasilan hari ini lumayan banyak ya.
Iya, Li. Padahal kan masih siang, tapi duitnya udah kekumpul banyak.
Jadi semangat nih narik, ya nggak?
Aku punya kejutan deh buat kalian berdua.
Ikut aja.
Nah, ini dia makan siang spesial buat kalian.
Yuk makan yuk.
Nih, ini serius nih buat kita, Dri.
Kalian suka kan?
Gilang udah pulang dari luar negeri.
Tenang ya, bentar lagi kita bakal jadi orang yang kaya.
Kamu kenapa jadi aneh gitu?
Ada apa sebenarnya ini?
Kenapa kamu jadi seperti bukan kamu, Li?
Ular!
buat ada ular bu
ada apa sih li
Ada ular, Bu.
Ibu!
Ada apa sih?
Bu, itu ada ular.
Takut, Bu.
Kamu kan takut sama ular.
Bagaimana mungkin kamu bisa sedekat itu sama ular?
Kamu gak pernah suka ular kok.
Ibu tidak kenal kamu lagi, Lia.
Kamu seperti orang lain.
Kamu kenapa kok mukanya bingung gitu?
Om Yos tuh udah.
Ya? Bisa jadi sih. Papa kan nggak bisa ke mana-mana. Mungkin Papa bosen.
Papa bosen ya, Pa?
Gimana kalau Papa jalan-jalan aja sama Lia?
Kita cari udara seger.
Lia, andai aja Papa bisa ngomong ke kamu.
Papa cuma mau ketemu Ranti.
Papa jangan sedih dong, Pa.
Jangan lihat Lia kayak gitu.
Yuk kita jalan-jalan yuk.
Dengan ini, semua keanehan Lia akan semakin jelas.
Sate kambing ini akan memperjelas semuanya.
Ibu punya sate kambing buat kamu, mau?
Ya mau dong, Bu.
Gak banget, Bu.
Kamu emang dari kecil suka sate kambing kan?
Iya, Bu. Dari dulu kan ini makanan kesukaan aku.
Kamu tuh siapa?
Kamu bukan Lia, kan?
Ini jelas Lia lah, Bu.
Emang siapa lagi sih? Ini kan anak ibu.
Dari tadi tuh saya cuma mancing, tahu nggak?
Anak saya Lia dari dulu nggak pernah suka sate kambing.
Gak pernah suka sama makanan yang berbau kambing.
Ya, Lia kan udah gede sekarang.
Ya wajar dong kalau selera berubah-berubah.
Ibu ini sebenarnya maunya apa sih?
Ibu mau Lia pergi dari rumah ini.
Lia bakal pergi sekarang juga.
Berani-beraninya kamu ngomong gitu sama ibu.
Ibu tuh yang aneh.
Dulu ibu tuh yang maksa Lia untuk tinggal di sini.
Kenapa sih, Ji? Maaf. Habis.
mimpinpad motong mereker
Nyi lupa, Nyi nyamar.
Ini kan nyamar supaya Ranti nggak nyari-nyari Lia lagi.
Karena Lia udah ada di sini.
Selama ini saya menyamar jadi Lia bukan untuk membuat Ranti senang.
Supaya Ranti makin benci sama Lia.
Saya buat supaya Ranti lebih merelakan dia pergi.
Bila perlu kalau ketemu, mungkin dia nggak mau kenal lagi sama Lia.
Kata-kata Nyiara ada benernya juga ya.
Tapi nggak mungkin aku biarin Yara berbuat kelewatan sama Ranti.
Tapi Nyi nggak boleh terlalu beda sama sifat Lia yang asli dong.
Saya nggak mau nanti Ranti terus mikirin Lia.
Terus dia jadi sakit. Saya nggak mau.
Sama orang aslinya aja nggak pernah ketemu.
Saya nggak pernah lihat. Cuma tahu mukanya aja.
Ya udah, habis ini Nyi ikut saya.
Biar Nyi bisa lihat Lia yang asli.
Nyi amatin dia baik-baik.
Berlakulah seperti dia.
Ya. Nah, Pa, kita jalan-jalan yuk.
Itu Lia dan Yos.
Pah, Lia masuk dulu ya, mau cari kuncinya dulu ya.
Mau ke mana tuh?
Kok Nyai malah ketawa sih?
Oh, itu orangnya.
Yang selalu mengganggu hidup kamu.
Buat hati kamu selalu panas.
Mereka yang selalu ganggu hidup saya.
Kalau aja mereka nggak ada.
Pasti sekarang saya udah bahagia hidup sama Ranti.
Tenang saja, Fauzan.
Kamu pasti suka caraku mengatasi semua ini.
Cinta, kita punya tugas baru.
buat apa ah
Ya ampun, ular.
Ular? Dari mana itu?
Ya ampun. Kenapa begini? Lia, Lia, dengar.
tunggu dulu di situ